Waktu itu mau narik arisan, suaminya kan tahu kalau mau narik arisan.
Terus ternyata arisan itu sudah dijual ke orang lain.
Suaminya marah, marah istrinya itu dipukuli.
Tapi sebelumnya itu sudah memang suaminya itu sering menempelengin.
Tapi saya kan anu, saman jangan meneng, saman jangan diam saja.
Kalau ditempelingi jangan diam, harus berteriak gitu ya.
Harus berteriak. Kalau suami sampai menempeleng harus berteriak, minta tolong siapa.
Yang ada itu harus dimintai tolong, jangan diam saja.

pokoknya harus dilawan jangan mau menerima kekerasan

ini maksud obama mungkin

presiden unpleasant mungkin saya merasa sayausta laginya
misalnya unusual sekali ya
Di Kelurahan Banyu Urip Wetan, sebuah kampung padat penduduk di selatan kota Surabaya, Jawa Timur.
Rumah-rumah dempet saling berhadapan, hanya dipisahkan satu ruas jalan selebar 4 meter.
Di sebuah rumah, suasananya agak berbeda.
Sejak pukul 8 para pengurus Pusat Krisis Cahaya Mentari mulai berdatangan, termasuk ketuanya Mariani Zainal.
Mariani bersama beberapa orang warga Banyu Urip Wetan mendirikan pusat krisis ini sejak 2004 lalu.
Di Surabaya, ini adalah satu-satunya tempat pengaduan dan pendampingan bagi para perempuan dan anak korban kekerasan yang dikelola mandiri oleh warga.
Awalnya, tempat ini merupakan rumah milik Mariana, lalu dihibahkan menjadi kantor.
Setiap Sabtu, pengurus datang menerima aduan warga atau merencanakan kegiatan-kegiatan selanjutnya.
Perempuan yang datang bukan cuma warga sekitar.
Reputasi pusat krisis Cahaya Mentari telah sampai keluar Surabaya.
Dan kerap menerima aduan.
Warga luar kota.

Cahaya Mentari. Nah, setelah itu apa yang dilakukan oleh? Ya kita datangi, terus kita apa itu kerjasama dengan Pak RT, Pak RW. Yang namanya Pak RT kan punya tanggung jawab terhadap warganya.
Sudah hampir 30 tahun Mariani Zainal, seorang ibu rumah tangga, melakukan pendampingan pada perempuan korban kekerasan.
Ada beragam kasus yang datang padanya, tapi yang utama adalah kekerasan dalam rumah tangga.
Pelakunya biasanya adalah sang suami.
Semua berawal dari sebuah pelatihan.
Tentang hak perempuan yang dia ikuti bersama teman temannya pada awal tahun 90-an.
Mariani yang kebetulan waktu itu cukup terpandang di kampungnya.
Menerima banyak cerita kekerasan rumah tangga oleh istri-istri tetangganya.
Berbekal hasil pelatihan itu, bersama beberapa teman, Mariani berupaya memediasi.
Memberi penyadaran pada si suami dan menemani si istri.
Agar tidak trauma serta bisa kembali menjadi istri dan ibu seperti sedia kala.
Sahabat terdekatnya adalah Monica Sri Sunarti yang juga seorang ibu rumah tangga.
Perjalanan 30 tahun membela perempuan korban kekerasan dilalui Mariani bersama Monica.
Kan waktu itu sebelum ada undang-undang perlindungan anak atau perlindungan PKDRT.
Itu kita kan tidak bisa intervensi pada sebuah keluarga nggih.
Ketika ada orang berantem gitu kita anu, eh bukan urusanmu, kita ajar bojo-bojoku dewe.
Tapi ketika ada undang-undang, itu kita kan bisa, ini ada pasalnya.
Ketika kita melihat, mendengar saja, ketika kita tidak mengambil tindakan.
Kita kan juga sudah kena pasalnya.
Tapi kalau saya pribadi dari hati saya yang paling dalam.
Ini loh sesama perempuan, saya tidak bisa membiarkan hal seperti ini.
Saya harus bisa berbuat sesuatu.
Mariani selalu mendampingi korban kekerasan rumah tangga secara persuasif.
Dari mulai menemui suami korban, menasehati bahwa ada konsekuensi hukum terhadap pelaku kekerasan.
Atau langsung mendampingi korban melapor ke polisi jika memang diperlukan.
Bu Mariani ini menurut saya orangnya lebih bonek daripada saya.
Ketika pendampingan itu dia lebih berani nerabas daripada saya.
Nekat. Ya misalkan ini ngelabrak seorang laki-laki gitu, dia lebih wah berani.
Kalau saya masih.
Nanti dulu.
Ya ada yang saya ke itu ya, ke suaminya gitu.
Ada yang boleh dan ada yang tidak.
Kalau boleh ya saya datangi suaminya.
Kalau enggak boleh ya saya ya enggak bisa memaksa kan gitu.
Jangan Bu, enggak usah, tak selesaikan sendiri.
Cuman kita kan memberikan penguatan saja.
Suaminya menolak Ibu? Ada. Gimana? Triknya gimana tuh?
Jangan ngurusin rumah tangganya orang.
Terus itu kan sudah ada undang-undang PKDRT itu.
Tetapi, semua pilihan terhadap tindakan yang perlu dilakukan tetap diserahkan pada korban yang melapor.
Mariani dan tim pusat krisis memberikan penguatan dan menjelaskan risiko atas tindakan lanjutan yang menjadi pilihan korban.
Sebagian korban yang didampingi memilih berani bercerai dan hidup mandiri.
Nggak boleh, memang kan nggak boleh.
Kita itu ndak boleh memutuskan memilih.
Tapi mereka yang memilih sendiri.
Kalau memang itu mentok, sudah pokoknya aku gak kuat ya.
Ya wis iku pilihanmu ya sudah.
Minggu kedua dan keempat adalah jadwal pertemuan anggota Koperasi Jarpuk atau Jaringan Perempuan Usaha Kecil yang diinisiasi oleh Pusat Krisis Cahaya Mentari.
Anggotanya adalah perempuan, yaitu para pengurus, mantan korban kekerasan dampingan pusat krisis, dan beberapa warga lain.
Berdiri sejak tahun 2004, koperasi ini sudah punya aset sebesar 1,2 miliar rupiah.
Koperasi Jarpuk juga menjadi solusi bagi upaya penghentian kekerasan.
Dalam rumah tangga di kawasan Banyu Urip.
Koperasi memberikan modal usaha bagi sejumlah perempuan korban KDRT agar tidak tergantung pada suami yang sudah menyakitinya.
Koperasi juga menjadi solusi bagi anggotanya agar tidak perlu meminjam pada rentenir dengan bunga tinggi.
Di ganggang kawasan Banyu Urip, sudah tidak tabu rentenir juga menjadi penyebab pecahnya sebuah rumah tangga.
Kebutuhan dari saya pribadi dan keluarga.
Sangat menguntungkan sekali. Salah satu contohnya adalah ketika kita menabung banyak, utangnya juga banyak, nanti kan SHU-nya juga banyak.
Jadi nanti kembali lagi ke kita untuk SHU-nya.
Sangat bagus sekali karena bunganya dikit, Mas.
Dan keuntungan nanti masuk ke kita lagi kan.
Kalau rentenir kan bunganya tinggi.
Pakai jaminan kalau tidak salah.
Kalau kita kan enggak aja, hanya ada tabungan itu saja.
Yang dilakukan Mariani Zainal bersama pengurus Pusat Krisis Cahaya Mentari.
Mungkin adalah oase bagi perempuan korban kekerasan rumah tangga di kawasan Banyu Urip.
Saat jerit mereka dari pojok kampung terendam bisingnya kota.
Mariani datang mengulurkan tangan.
Mengajak mereka berani bersikap, mencari pertolongan, dan menolak diam.
Itu bisa saya atasi ya kalau ada kerjasamanya. Cuma masalahnya itu kekerasan aja, kekerasan lahir sama batin. Gimana? Kalau
Akhirnya kan kita ditampar, kayak batinnya kita diolok kayak perempuan murahan.
Dan ini kawasan Dolly, Bu ya.
Bekas lokalisasi Dolly ya, yang dulu puluhan wisma berderet di sini.
Sekarang sudah berubah tampaknya ya. Alhamdulillah sekarang sudah berubah. Dan ini kita lihat di sini ada Wisma Ini Barbara ini.
batinnya kita diholok kayak perempuan murahan

Penyelamatan dan pendampingan di sini. Gimana ceritanya waktu itu? Ini Ceritanya kan sebetulnya wisma itu sudah tidak boleh.
Oke. Akhirnya apa itu sama Ada 5 yang datang ya? Dititip, maunya dipulangkan, terus sebelum dipulangkan masih nunggu proses, itu dititipkan ke mau ke shelternya Pemkot sudah penuh, sehingga dititipkan ke rumah saya. 5 PSK itu di tempat Ibu? Ya. Tidur di sana.
Yang mengurus teman-teman ini dan juga ibu ya. Bu Iva ini yang nemani tidur. Waduh. Dan waktu pulang yang mengantarkan Pak Eko sama Bu Iva. Karena takut lari ya. Oke. Iya, karena kan takut lari. Takut lari ya. Kalau siang ya siapa yang bisa. Pokoknya harus ada yang jaga. Oke. Assalamualaikum. Oh iya, monggo. Monggo. Gimana kabarnya? Saya.

Cuma Bu Mariani aja. Saya perlu gitu nanti saya bilang.
Foto ini pun dia nolong. Kalau kakak saya enggak.
Sebetulnya sih sama anak saya, sudah Bu istirahat.
Oh, enggak, ya selama saya masih mampu untuk melakukan.
Apa yang bisa saya lakukan, saya tetap melakukan.
KDRT itu dilakukan oleh orang yang punya power.
Kebanyakan yang punya power dalam keluarga adalah seorang laki-laki.
Nah, perempuan biasanya diam itu aib.
Nggak boleh diumbar-umbar.
Dan dia juga merasa bahwa suamiku seperti itu karena aku juga jadi salah satu faktornya.
Misalkan badanku sudah nggak langsing dulu.
Aku udah jarang make up.
Rumah berantakan karena aku ngurus anak.
Semua kesalahan itu di aku.
Jadi nggak apa-apalah suami seperti itu, dan akhirnya aku memutuskan untuk diam.
Karena kalau aku bicara di luar.
Orang-orang akan menjatuhkan kehormatan suamiku.
Dan dia akan menonjok aku lebih keras lagi.
Ini sungguh menarik ya.
Jadi setiap 2 minggu sekali.
Anak-anak di sekitar kampung ini kemudian diundang secara rutin untuk datang ke tempat ini.
Dan kemudian mereka didudukan seperti ini.
Diberikan semacam pencerahan sebenarnya.
Tentang umumnya adalah soal masalah bagaimana mereka bisa berperilaku yang sehat.
Yang aman saat bergaul dengan sesama dan saling menyayangi dengan temannya.
Mereka juga diberikan pandangan pengetahuan.
Apa yang harus dihadapi jika mereka mungkin mengalami pelecehan tersebut?
Tetapi yang paling utama sebenarnya adalah.
Ini adalah bagian untuk dari dini memutus mata rantai kekerasan dalam rumah tangga.
Yang mungkin saja ada atau dialami oleh anak-anak ini.
Dan saat mereka tumbuh besar nanti,
Menjadi dewasa nanti.
Mereka bisa tumbuh sebagai laki-laki dan perempuan yang saling menghargai.
Menghormati terhadap pasangannya.
Ya sembarang kono. Santi mau.
Kene lho. Pas, Bu.
Prosesnya ya ini, kami harus melihat, mendengar.
Itu yang penting sebenarnya mendengar, karena kami bagian dari pengurus.
Saya dengar pun langsung saya datangi supaya tidak terjadi yang lebih besar.
Saya datangi, saya kasih edukasi untuk penyelesaiannya.
Jangan sampai ke tingkat yang lebih atas seperti ke kepolisian dan sebagainya.
Itu saya sadarkan terus-menerus seperti itu.
Saya sampaikan kalau begini.
Kamu nanti berhadapan dengan hukum.
Kalau berhadapan dengan hukum gimana?
Kalau kamu sering menampar istri dan kekerasan terhadap anak juga.
Yang rugi siapa?
Yang rugi kan kamu sendiri.
Selamat ulang tahun kakak ganteng. Kakak ganteng.

Terbiasa ini ya, apa namanya, tidak terlalu bergantung lah ya, sudah di.
Dari orang tua ini sudah memberikan porsi untuk mandiri.
Jadi alhamdulillah selama kecil sudah dididik untuk.
Mengambil keputusan mandiri.
Jadi selama Ibu berkiprah di kegiatan sosial.
Untuk hal-hal itu kita tidak terlalu bergantung pada orang tua.
Mungkin hal-hal yang sangat penting baru kita konsultasi pada orang tua.
Tapi tidak ada rasa istilahnya kurang perhatian atau apa, tidak ada.
Saya pernah pendampingan kita harus tiga generasi.
Menjadi orang yang merdeka. Ibu. Yang merdeka.
Emang dia pengaruh, Bu, sama teman.
Temannya itu sering kumpul kayak Ya itu mau nikah. Besar sudah. Pandemi ya. Nggak ada yang ngantar. Keluar apa enggak? Alhamdulillah enggak ada. Iya. Iya, ini pendampingan.
Sebetulnya sih sama anak saya.
Sudah, Bu, istirahat.
Ya, selama saya masih mampu untuk melakukan.
Apa yang bisa saya lakukan, saya tetap melakukan.
saya ingin menangkan kepuasaan buat ke trazis
sedang seminar tersebut
dan ini on